Per hari Selasa, tingkat hunian rumah sakit darurat COVID-19 Wisma Atlet sudah turun.
Menyentuh angka 15% dari 6.710 tempat tidur tersedia.
Kini dihuni 1.184 pasien saja.
Meski demikian, epidemiolog memperingatkan agar ini jangan dijadikan patokan berkurangnya penularan COVID-19.
Sejak seminggu terakhir, tingkat hunian Wisma Atlet memang terus menurun.
Pada hari Senin, data dari Humas RSDC Wisma Atlet mencatat ada 1.226 pasien.
Sementara pada hari Minggu, RSDC merawat 1.365 pasien.
Kondisi yang sama juga terjadi di Rumah Sakit Satelit Wisma Atlet.
Yaitu Rusun Nagrak dan Rusun Pasar Rumput.
Di Rusun Nagrak pada hari Selasa tercatat hanya merawat 4 orang pasien COVID.
Sementara di Rusun Pasar Rumput ada 101 pasien yang menjalani perawatan.
Meski demikian, data ini belum bisa dijadikan patokan berkurangnya angka penularan COVID-19.
Yang dilakukan pemerintah masih jauh dari ideal.
Rata-rata jumlah testing dalam seminggu terakhir bahkan kurang dari 100 ribu.
Dengan data yang salah, maka bisa jadi kenyataannya di lapangan sebenarnya jauh dari yang tercatat.
Indikator utamanya adalah transmisi, jumlah kasus per 100.000 populasi.
Kalau jumlah kasus itu tidak standar figurnya.
Pada tes yang tidak standar 1 per 1000 populasi per minggu atau per hari.
Itu menurut saya mutlak harus semua kabupaten atau kota atau provinsi untuk DKI.
Itu harus mencapai 1 per 1000 populasi per minggu.